Ya, penyidikan Komisi Pemberantasan Korupsi terhadap kasus Sumber Waras masih berlanjut.
Hari ini KPK kembali memanggil Ketua Yayasan Sumber Waras Kartini Mulyadi.
Ini merupakan kedatangan kedua Kartini ke KPK.
Setelah seminggu lalu ia datang untuk menjalani pemeriksaan serupa.
Kartini Mulyadi tiba di gedung Komisi Pemberantasan Korupsi KPK sekitar pukul 10 pagi.
Perempuan yang dikenal sebagai salah satu perempuan terkaya versi majalah Forbes.
Dan tercatat sebagai wanita terkaya di Indonesia ini.
Memenuhi panggilan KPK sebagai saksi mengenai proses pembangunan Rumah Sakit Sumber Waras.
Perempuan berusia 86 tahun ini tidak memberikan keterangan apa pun kepada media yang berada di KPK.